Nih, jangan-jangan Al balas dendam ya sama kita.
Gara-gara kita pernah kunciin dia sama Andin di rooftop.
Itu berarti Al tahu.
Gue pengen berduaan sama lo di sini.
Itu kan ide kamu, tapi kenapa aku yang kena sih?
Lo tuh kenapa sih?
Nyalahin gua mulu, gue tuh gak pernah bener di mata lu.
Salah terus protes mulu.
Sekarang lo mikirnya di sini kan kita berdua.
Lo berdua sama gue, bukan sama orang lain, gak apa-apa.
Gue kekunci tung, tolong tung keluar, tolong, tolong.
Patungnya juga diem.
Galak banget sih.
Kamu ke sekolahannya Rena.
Ngapain kamu ngegeledah tasnya Rena?
Dia bilang kalau Mirna ngeliat kamu ngegeledah tasnya Rena.
Dan dia bilang ke Mbak Andin kalau gue meriksa tasnya Reina.
Nambah masalah aja sih.
Aku tuh lagi megang tasnya Rena.
Tapi nggak sengaja jatuh.
Terus barangnya berantakan.
Akhirnya aku rapin lagi.
Kamu yakin gak ada yang lain?
Apa sih yang kamu cari?
Aku nyari sesuatu apa di dalam situ?
Di tas Rena tuh nggak ada.
Apa karena kamu dengar dari Mbak Andin langsung percaya?
Masalahnya ada saksi mata.
Mirna ngeliat sendiri.
Ya bisa aja Mirna salah, sayang.
Kamu gak ada di sana.
Aku harus ngejelasinnya kayak gimana?
Kamu tuh kenapa sih?
Apa yang aku lakukan itu selalu salah di mata kamu.

Dan yang lebih sakitnya lagi,
Suami aku tuh lebih percaya sama mantan istrinya.
Ketimbang istrinya sendiri.
Gak usah dibalik-balikin lagi.
Malas aku bahas.
Kamu kamar mandi. Aduh.
Jadi panjang deh ini urusan.
Antingnya gak dapet.
Malah masalah terus yang datang.
Gimana caranya gue bisa dapetin anting itu?
Gue bener-bener harus singkirin anting itu sesegera mungkin.

kalau nanti andin tau
Kalau saksi itu gue yang bayar.
Gimana kalau Nino dan Rafael berhasil dapetin info?
Mereka pasti akan kasih tahu Andin.
Dan kesempatan gue untuk kembali sama Andin.
Dan memperbaiki semuanya pasti akan hilang.
Kenapa dulu gue ngelakuin tindakan kayak gitu ya?
Kenapa dendam sudah membutakan.

Ada orang di depan, tolong buka.
Enggak gimana dong, enggak masih kita di sini sih.
Lo tau gak sih?
Di sini kan cuma kita berdua.
Nggak ada yang bukain, percuma juga kan?
Lo bayangin deh, kita kekurung di sini cuma berdua.
Kita semakin teriak cuma buang tenaga.
Mau gak mau kayaknya kita harus tidur di sini deh.
Sampai besok pagi?
Kalau besok ada yang ngebukain juga nggak apa-apa.
Kita di sini bisa sehari, 2 hari, seminggu juga nggak apa-apa.
Yang penting gue sama lo bener-bener rela gue.
Apaan sih kamu nggak?
Lagian ini orang emang gak ada yang denger kita apa ya?
Jangan-jangan Al balas dendam ya sama kita.
Gara-gara kita pernah kunciin dia sama Andin di rooftop.
Itu berarti Al tahu.
Gue pengen berduaan sama lo di sini.
Itu kan ide kamu, tapi kenapa aku yang kena sih?
itu kenapa sih
Lo tuh kenapa sih?

Mulu, gue tuh gak pernah bener di mata lo.
Salah terus protes mulu.
Sekarang lu mikirnya di sini kan kita berdua.
Lo berdua sama gue, bukan sama orang lain, gak apa-apa.
Gua kekunci tung, tolong tung keluar, tolong, tolong.
Patungnya juga diem.
kalak banget sih ya
Galak banget sih.
Ngapain?
Kamu.
Lo gak liat?
Duduk.
Kita harus.
Istirahat.
Ya nggak? Biar kita fit.
aduh angga kamu apasih ny oldlike
Berat tau gak?
Masa sama pacar sendiri deket aja salah nggak bisa gitu.
Nempelin kepala cuma pengen bersandar di bahu aja juga nggak.
Gimana bisa mesra?
itu juga gak boleh
Hei, enggak inget ya, kita tuh belum pacaran.
Hei, enggak, kita belum pacaran, belum resmi.
Iya udah tahu, gue juga berjuang buat lu.
Masa deket aja gak bisa?
Itu gemesin banget tau gak?
Aduh, Angga, apaan sih? Jangan pegang-pegang.
nyapa sih doron doron
Oke, kita atur jarak.
Kamu di sana, aku di sini.
Gak boleh deket-deket.
Lo gak pengen deket sama gue gitu, lo rugi loh.
Lu kesempatan gitu bisa deket sama orang seganteng gue, setampan gue gitu.
Apa lagi sih enggak?
Aduh, galak banget.
Aduh, kebentur lagi.
aduh kebentur lagi
Bye.
aduh kebentur lagi
aduh kebentur lagi
aduh kebentur lagi
aduh kebentur lagi
Aku
Aku.
aduh kebentur lagi
aduh kebentur lagi
Aku
aduh kebentur lagi
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Aku